Pagi-pagi, weekend-weekend buat keluarganya.
Ini tapi dalam keadaan emergensi.
Emang dia udah ada tim scouting untuk arahin.
Cukup kuat, cukup kuat. Ya, walaupun nanti kita baru ada pengembangan teknologi lagi agar ada material-material pendukung agar lebih apa ya, lebih kuat lagi.
Artinya masyarakat wajib pajak memiliki waktu 4.
Dengan kontribusi 80% tapi Anda tidak mendapatkan perimbangan yang seimbang terkait dengan upah ya.
Agar bisa membantu bersama-sama observasi terhadap pelaksanaan acara debat berlangsung.
Apakah diambil sesuatu atau tarian atau apa dari daerah-daerah itu atau bagaimana?
Dan kita tahu misalnya Deddy Mulyadi sekarang disokong oleh
Makanya ketika menjelaskan di persidangan ya berjalan hanya normatif saja.
Mengingat serba-serbi drama Korea alias K-drama favorit Anda.
Justru itu justru membuat kita harus kerja lebih giat.
Yang dilakukan oleh Partai Golkar saat ini adalah kita diwajibkan untuk melakukan
Atau kemudian sembari kita juga membenahi sistemnya.
Berlokasi di Jung-gu, Seoul, Korea Selatan, tepatnya di depan Sungai Cheonggyecheon.
Warna bawang manis tadi masih ada ya. Ada kelebihannya lah gitu.
Oh, Kesho, Kesho. Oh, dulu kan gak enak apa lidahnya tuh kayak ada sh gitunya kan, Kesho, Kesho. Iya.
Berarti, apalagi kalau mereka jago.
Presiden Amerika Serikat, Presiden Korea Utara ini masuk ke zona demilitarisasi ya begitu di perbatasan.
Jadi istilahnya kami juga memikirkan para pengunjung itu bisa makan tanpa harus mengantri lama.
Andi Batam tinggal jawab.
Nah, jadi tidak ada lagi yang seperti itu sehingga dibuat maksimal 4 ya gitu.
Istilahnya banyak inceran, banyak kuliahan juga gitu.
Kita sering melupakan bahwa.
Tren review saldo yang bermula dari laman media sosial TikTok.
E-commerce yang mengalami kebocoran data hari ini.
Enggak, soalnya gue pernah denger-denger katanya asisten coachnya kan Ngurah Teguh sama Dusta katanya.
Sekarang M nya.
Cio Manuputty itu idola masyarakat Jawa Barat itu di situ.
Di sektor kelistrikan, pengembangan hidrogen hijau.
Oh gitu, jadi kuliahnya dibiayain lah ya istilahnya kayak gitu ya.
Dan kalau berhubungan dengan data yang penting.
Ya, jadi kalau lapornya nanti.
Jadi kalau rekan-rekan bertanya, silakan tanyakan ke Indobuildco.
Mereka juga akan menyumbangkan acara.
Oh, yang ini yang paling besar nih, yang
Berkembang banyak termasuk dari si.
Sebenarnya ini mungkin kalau misal bisa dibilang gimmick, ya ini gimmick.
Tentu siapa yang lebih dulu menyampaikan SPDP, surat pemberitahuan dimulai penyidikan, itu adalah akan melakukan penyidikan seperti itu.
Siapkan pula bumbu kacang yang menjadi pelengkap hidangan sate.
Ya, batas waktunya adalah 30.
Dan sebenarnya kita juga masih belibet ya.
Jadi puisi Chairil Anwar.
Semakin tinggi, tapi pemainnya juga.
Aman, nyaman, terjangkau, dan terpadu.
Misalnya data intelijen atau sejenisnya.
Oke, jadi indikatornya adalah soal kemenangan.
Gue sekalian ini fokus latihan PON dulu di Bali.
Jadi jam 6 sampai jam 7 waktu Melbourne.
Untuk bisa mengulas politik.
Ya. Tapi harusnya ada perbaikan-perbaikan dari sisi kerjasama antara BPJS Kesehatan dengan pihak rumah sakit.
Stakeholders itu adalah kelompok pengajian.
100, 100. Oh, cocok sama 75. Oh.
Pakai enkripsi di dalam servernya sehingga kalau bisa di copy datanya dia nggak bisa buka karena dia enkripsi.
Kalau misalkan kita lihat di seputaran kampus, di daerah kota yang memang kita langsung bisa bercengkrama sama masyarakat.
Nah, jadi bagaimana Ibu, apakah ada masukan-masukan dari pelaksanaan Indonesia Festival tahun lalu?
Oke, nih terakhir nih, setuju nggak setuju terakhir.
Data yang ditampilkan tetap akan memicu tindak kejahatan.
Enggak, itu satu, ada satu lagi.
Selain sebagai menteri, Thomas juga banyak menulis teks pidato Presiden Jokowi.
Cuman kamu mau nggak di Salatiga? Saya mah mau-mau aja kok gitu.
Liga Indonesia Baru menggelar sosialisasi penerapan Video Assistant Referee atau VAR di Graha Persib di kawasan Sulanjana, Kota Bandung, Jawa Barat, Selasa siang.
Karena keterbatasan kami dengan pemda-pemda yang terlibat di tahun ini, Bu.
Emang lagi begini, ya lumayan deh kalau ini mah.
Tetapi harus benar-benar dengan nama sesuai dengan kitohnya Bank Rakyat.
Membantu dalam rangka menjembatani.